Berpuasa di bulan Ramadan mestinya nggak bikin kita jadi males-malesan dan nggak produktif.
Nah, ada beberapa cara nih yang bisa kita lakukan agar tetap produktif dan juga bugar selama bulan puasa.
Yang pertama adalah dengan makan makanan bergizi selama berbuka dan juga saat sahur.
Saat berbuka puasa, jangan langsung makan makanan berat, namun bisa didahului dengan segelas air dan buah atau 3 butir kurma.
Setelah selesai sholat maghrib, barulah kita bisa makan.
Yang kedua, pastikan asupan
Cairan kita terpenuhi dengan minum air putih minimal 8 gelas per hari.
Cara membaginya bisa dengan satu gelas pada saat bangun tidur, satu gelas sebelum sahur, satu gelas setelah sahur, satu gelas saat berbuka puasa,
Gelas sebelum makan malam, satu gelas setelah makan malam, satu gelas setelah sholat tarawih atau sholat isya, dan satu gelas sebelum tidur.
Dan pastikan asupan sayur dan buah-buahan kita cukup.
Tubuh kita itu harus memiliki.
Bukan ditanami pohon tubuh kita itu.
Tapi harus mengkonsumsi makanan yang sumber karbohidrat kompleks, dalam hal ini serat gitu.
Jadi, ketika sahur itu seyogyanya yang namanya sayuran, buah-buahan itu harus cukup.
Supaya dia bisa menahan kembali lagi.
Bukan menahan lapar, tapi menahan air juga.
Yang ketiga, tetaplah berolahraga selama minimal 150 menit dalam sepekan sesuai anjuran WHO.
Tapi tentu saja dengan tahapan-tahapan tertentu dan intensitas yang disesuaikan dengan kondisi tubuh kita.
Olahraganya seperti apa? Tadi.
Yang jelas selama bulan puasa kalau target kita hanya untuk meningkatkan imunitas,
Maka intensitas atau apa
Ya, olahraganya seperti apa gitu.
Jadi intensitasnya adalah yang sedang.
Jadi jangan langsung kayak misalkan kalau intensitas sedang itu kayak jogging gitu kan.
Atau senam aerobik biasa.
Dalam waktu 7 sampai 10 hari pertama itu tubuh kita memang beradaptasi dengan kondisi baru.
Yaitu sedang berpuasa.
Jadi waktu melakukan aktivitas, waktu melakukan olahraga.
Itu pun juga pelan-pelan.
Kita mulainya bertahap.
Jadi jangan langsung dikejar dengan intensitas yang tinggi.
Kita memang masih adaptasi di 7 hari pertama.
Baru nanti setelah itu kita tingkatkan lagi latihannya.
Mungkin kalau 7 hari pertama mungkin latihannya 20 menit gitu kan.
Nanti setelah 7 hari pertama naik 30 menit.
Udah sanggup rasanya 30 menit, boleh kita naikkan jadi 40 sampai kurang lebih
jadi kita mulai
Menit.
jadi kita mulai
jadi kita mulai
jadi kita mulai
jadi kita mulai
Pastikan juga Anda memilih waktu olahraga sesuai dengan yang disarankan oleh para ahli.
Di antaranya adalah waktu setelah sahur sampai dengan waktu sholat subuh.
Kemudian sesaat sebelum berbuka puasa seperti yang sedang saya lakukan saat ini.
Atau nanti setelah berbuka puasa dan sebelum makan malam.
Angga Putra, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.